Gambar ikan macam-macam sesuai dengan biodiversity-nya perikanan Indonesia, macamnya banyak.
Saya tidak tahu yang mirip kerapu ada.
Ikan memang lekat dengan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Selain rutin menggelar kampanye makan ikan, Menteri Susi mengenakan baju bermotif ikan loh. Hadirin yang saya hormati,
Baju bermotif ikan ini dikenakan Menteri Susi dalam acara Our Ocean Conference yang digelar di Nusa Dua Bali Senin lalu.
Dalam konferensi ini bukan hanya Menteri Susi yang mengenakan batik bermotif ikan.
Sejumlah kepala negara dan utusan dari berbagai negara termasuk Presiden Joko Widodo juga mengenakan batik bermotif ikan.
Yang lainnya di antaranya Presiden Negara Federasi Mikronesia Peter Martin Christian.
Pangeran Albert II dari Monaco.
Dan Wakil Presiden Seychelles, negara yang berada di Afrika Timur, Vincent Meriton.